Jenazah napi terorisme Beni Samsutrisno yang tewas dalam peristiwa kerusuhan di Makobrimob Kelapa II tidak akan dimakamkan di kampung halamannya.
Warga sepakat menolak karena khawatir akan mencemarkan nama baik kampung mereka.
Beni Samsutrisno merupakan napi kasus terorisme yang ditangkap di Pekanbaru Riau setahun silam.
Meski tinggal di Pekanbaru, Beni diketahui sebagai warga asal Sumatera Barat dan beralamat di Kecamatan Ampek Nagari, Kabupaten Agam.
Kabupaten Agam merupakan kampung istrinya, sementara kampung halamannya sendiri adalah Langgan Condong, Nagari Malau Limo Suku, Kecamatan Batang Gasan, Kabupaten Padang Pariaman.
Setelah dinyatakan tewas, keluarga berniat membawa jenazah Beni ke kampung halamannya di Pariaman untuk dimakamkan.
Namun, keinginan itu ditolak.
Warga yang ingin agar Beni dimakamkan di luar kampung halamannya.
Barangkali itu penolakan, istilah kata bukan.
Penolakan, tetapi kita ingin kejelasan.
Dari proses hukum sesuai dengan KK ataupun
Memakamkan Beni di kampung bibinya di Ketaping, Pariaman.
Pasrah seperti apa tuh, Pak? Pasrah.
Kami ikhlaskan kepergiannya, Pak. Jadi.
Mau dimakamkan di mana rencananya, Pak?
Karena kabarnya ada penolakan dari masyarakat setempat.
Itu di Ketapang, Pak.
Pihak keluarga masih menunggu informasi lanjut.
Dari Jakarta, termasuk waktu pemulangan jenazah.
John Nedi Kambang, Pariaman.